Sidang pra-peradilan penetapan status tersangka Setya Novanto terus berlanjut dan tidak digugurkan.
Dan sidang pada Rabu berakhir dengan keputusan Hakim Tunggal Kusno yang menunda persidangan hingga Kamis 14 Desember.
Sidang besok diagendakan untuk mendengarkan kesimpulan dan putusan hakim.
Pengadilan Negeri Jakarta Selatan kembali menggelar sidang pra-peradilan yang diajukan Ketua DPR nonaktif Setya Novanto.
Pada sidang kali ini, pihak kuasa hukum KPK kembali menghadirkan saksi ahli.
Sidang dimulai pada pukul 10.26 pagi dan kembali dipimpin oleh Hakim Tunggal Kusno.
Saksi ahli yang dihadirkan KPK adalah Zainal Arifin Mochtar, dosen Fakultas Hukum Universitas Gadjah Mada, Yogyakarta.
Zainal diminta pendapatnya sebagai ahli hukum tata negara dan administrasi negara.
Saksi diminta pendapat oleh kuasa hukum KPK terkait isu pengangkatan penyidik.
Independen oleh KPK, kedudukan KPK sebagai lembaga ad hoc, serta tentang hak imunitas anggota DPR.
Kemudian memindahkan itu ke presiden. Artinya apa?
Kalau tersangkanya adalah atau orang yang mau diperiksa adalah dari DPR.
Maka kemudian izinnya dimintakan ke presiden.
Sebagai bagian dari konsep checks and balances dan menguatkan prinsip itu.
Tetapi sebenarnya sudah ada ingkarannya.
Di Undang-Undang MD3 sendiri sudah dikatakan bahwa segala perizinan-perizinan presiden untuk hal itu.
Itu tidak berlaku kalau berkaitan dengan tindak pidana khusus.
Nah, saya nggak tahu, terserah saja kita mengartikan apakah korupsi ini tindak pidana khusus atau bukan.
Tak kalah itu tindak pidana khusus, maka seharusnya ketentuan-ketentuan administrasi yang tadi disampaikan.
Itu tidak berlaku.
Orang-orang yang mendapatkan hak imunitas lalu melakukan.
Setelah mendengarkan kesaksian ahli hukum.
Sidang dilanjutkan dengan pemutaran video oleh pihak KPK di hadapan persidangan.
Video tersebut berisi rekaman sidang perdana kasus tindak pidana korupsi KTP elektronik.
Dengan terdakwa Setya Novanto yang diadakan di saat bersamaan.
Hakim Kusno sempat menskors sidang selama 2 jam untuk melihat keseluruhan video tersebut.
Sementara itu pihak KPK berharap agar sidang
Pra-peradilan yang diajukan Setya Novanto dapat digugurkan.
Hal ini merujuk pada putusan Mahkamah Konstitusi nomor 102 tahun 2015.
Keputusan MK tersebut menyatakan bahwa sidang pra-peradilan akan otomatis gugur.
Saat sidang pertama pokok perkara yang dimohonkan pra-peradilan dimulai.
Namun setelah sidang dilanjutkan,
Hakim Kusno memutuskan tetap melanjutkan sidang pada Kamis esok. Putusan 109.
Dua, nggak usah nunggu jam 3, jam 3. Jam 2 aja mudah-mudahan sudah bisa saya bacakan putusannya. Siap. Ya. Siap, Yang Mulia. Jam.

jam sembilan pagi ya
Tadi agak terlambat saya. Siap, Yang Mulia.
Kita tunda besok pagi jam 9 untuk kesimpulan dan kita lanjutkan putusan jam 2.
Ya.
Wacana pengguguran pra-peradilan menuai perdebatan di antara kuasa hukum Setya Novanto dan KPK.
Begini Mbak, masalah gugur dan tidak gugur itu kewenangan dari hakim tunggal.
Sebenarnya kalau hakim mengambil keputusan kapan pun itu juga bisa.
Tapi kami tetap menghargai, ya tadi sudah saya sampaikan, menghargai dan menghormati.
Mau hari ini atau besok lusa pun, yang penting tidak lebih dari 7 hari.
Kan sidang dibuka untuk pemeriksaan, ya kan?
Pemeriksaan itu kan debatable.
Apakah ketika orang ngetok palu, hakim itu ngetok palu, pemeriksaan sudah berlangsung?
Ada yang mendefinisikan itu ketika dakwaan sudah dibacakan.
Kan gitu.
Karena kami berpikir bahwa penegakan hukum itu udah berkeadilan gitu loh.
Bukan penegakan hukum berdasarkan tekstual kan.
Anda kalau udah dibacakan berarti 102 Itu, Pak.
Oh enggak juga, artinya kan kita lihat putusan.
Putusan pra peradilannya seperti apa?
Selama itu belum ada, artinya kan proses masih terbuka.
Selama persidangan, pihak KPK dan Setya Novanto telah mendatangkan
Masing-masing tiga saksi ahli dan menyampaikan sejumlah barang bukti.
Setya Novanto kembali ditetapkan sebagai tersangka oleh KPK.
Atas dugaan keterlibatan dirinya dalam kasus megakorupsi KTP elektronik.
Mumtaza Catra Diningrat, Jakarta.